Wali Kota Jakarta Utara Rustam Effendi berpamitan dengan seluruh pejabat SKPD di pemerintah Kota Jakarta Utara Selasa pagi.
Surat pengunduran diri sudah diserahkan kepada Gubernur Basuki Cahayapurnama Senin sore kemarin.
Setelah sempat membuka rapat koordinasi dengan kepala suku dinas, camat, dan lurah.
Wali Kota Jakarta Utara Rustam Effendi mengucapkan salam perpisahan.
Rapat yang berlangsung tertutup itu berubah menjadi acara perpisahan setelah Rustam menyatakan pengunduran dirinya di hadapan para bawahannya.
Rustam mengajukan pengunduran diri kepada Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama setelah kinerjanya dinilai tidak baik oleh Ahok.
Setelah mundur, Rustam akan kembali menjadi pegawai negeri sipil.